Elsa Hermawati tak menyangka bila sang buah hati mengidap penyakit langka yang belum pernah didengarnya.
Menurut Elsa, awalnya putrinya mengalami gejala demam tinggi selama lebih dari 5 hari.
Ia dan suami akhirnya membawa Yumna, anak sematawayangnya, ke rumah sakit.
Oleh dokter, Yumna sempat didiagnosis sementara mengalami demam tifoid atau penyakit tipes.
Setelah 2 hari dirawat di rumah sakit, Yumna masih demam, tidak mau makan dan minum, bahkan kondisinya semakin menurun.
Tak hanya itu, muncul gejala lain seperti mata merah serta ruam kemerahan pada kulit.
Dokter kemudian menganjurkan untuk melakukan pemeriksaan laboratorium tambahan, foto ronsen, dan rekam jantung.
Saya kaget. Saya bilang, loh kenapa? Emang ada yang mengkhawatirkan?
Karena kalau tipes kan nggak mungkin sampai rekam jantung gitu.
Saya khawatir anaknya terkena Kawasaki disease.
Dari tanggal 9 September itu dokternya suspek Kawasaki disease.
Tapi ini harus kita cek terlebih dahulu.
Hasil pemeriksaan menunjukkan kalau anak perempuan berusia 2,5 tahun ini mengidap penyakit Kawasaki.
Dan harus segera dirujuk ke dokter spesialis jantung anak untuk mendapatkan pertolongan segera.
Lumayan serba ekspres.
Serba dituntut cepat karena dokter bilang di jantungnya itu ketika di USG sudah ada cairan.
Jantungnya membengkak, ada cairan.
Tapi belum masuk kriteria yang sangat parah.
Karena ada sebelumnya anak balita seusia beliau, anak saya, itu ada 5 titik pembengkakan jantung.
Alhasil karena dituntut cepat, udah langsung kita ikhtiar sama suami.
Ke rumah sakit.
Setelah dirujuk ke dokter jantung anak dan mendapatkan pengobatan intensif selama 5 hari di rumah sakit,
Elsa boleh bernapas lega karena putrinya diperkenankan rawat jalan.
Meski begitu, putrinya tetap harus dalam pantauan dokter secara berkala.
Kini kondisi Yumna mulai membaik.
Ia sudah kembali bisa bermain dan makan seperti biasa.
Makanannya pun dianjurkan lebih banyak mengonsumsi sayur dan buah.
Dokter spesialis anak Divisi Kardiologi dari Departemen Ilmu Kesehatan Anak Fakultas Kedokteran UIRSCM.
Anisa Rahmadani mengatakan, penyebab pasti penyakit Kawasaki masih belum diketahui.
Menurutnya penyakit ini khas menyerang pembuluh darah terutama pada jantung.
Tapi reaksi inflamasi atau peradangan yang ditimbulkan juga dapat menyerang kelenjar getah bening, mulut, dan kulit.
Penyakit Kawasaki biasanya menyerang anak berusia di bawah 5 tahun.
Jadinya kalau secara klinis akan terlihat yang pasti harus ada demam nih. Demam.
5 hari atau lebih.
Kemudian ada ruam.
Ruam kemerahan di seluruh tubuh.
Kemudian yang khas lagi adalah matanya merah.
Kemudian bibirnya juga merah, pecah-pecah.
Lidahnya juga merah.
Bahkan seperti gambaran buah stroberi.
Jadi yang khas seperti itu.
Ini memang intinya adalah kelainan pada pembuluh darah atau vaskulitis.
Perjalanan klinis penyakit Kawasaki dibagi menjadi tiga fase.
Yaitu akut yang berlangsung pada 10 hari pertama.
Pada fase ini selain demam juga terlihat 5 gejala khas yang disingkat CRASH.
Yaitu C untuk konjungtivitis atau peradangan pada konjungtiva yang menyebabkan mata memerah.
R untuk rash atau muncul ruam kemerahan di kulit.
A untuk adenopati atau pembengkakan kelenjar getah bening.
S untuk strawberry tongue atau penampakan lidah dengan bercak putih seperti stroberi.
Serta H untuk hand and foot edema atau pembengkakan pada ruas tangan dan kaki.
Setelah melewati fase akut, anak akan mengalami fase subakut yang berlangsung 10 hingga 20 hari.
Dan fase konvalesen atau penyembuhan.
Biasanya antara 6 hingga 8 minggu setelah mendapatkan pengobatan optimal.
Ya, tapi ya memang untuk long term monitoringnya.
Kita harus pemeriksaan ekokardiografi.
Karena yang ditakutin kan pembuluh darah koroner yang di jantung.
Jadi kalau ada inflamasi atau peradangan, takutnya ada aneurisma.
Aneurisma itu kan resiko nanti ada trombosis, kemudian bisa serangan jantung di kemudian harinya.
Nah, itu yang harus kita minimalkan kejadiannya pada penyakit Kawasaki.
Dr. Anissa menambahkan standar baku pengobatan penyakit Kawasaki adalah pemberian obat antiinflamasi untuk mengatasi aneurisma koroner atau pembengkakan jantung.
Yaitu dengan terapi imunoglobulin intravena.
Hingga kini belum ada kesepakatan dari para dokter spesialis jantung anak di seluruh dunia terkait penyebab penyakit Kawasaki.
Untuk pencegahannya, jaga sistem kekebalan tubuh anak karena imunitas anak di bawah 5 tahun masih belum sempurna.
Untuk anak yang masih menyusui, tetap teruskan mendapatkan ASI, kemudian lengkapi vaksinasi anak, dan terapkan pola hidup sehat dengan memberikan makanan yang bergizi.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.